Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Lebih dari 2 ton daging celeng dalam kondisi busuk.
Yang rencananya akan digunakan sebagai bahan pencampur bakso.
Di wilayah ibu kota kembali diamankan Balai Karantina kelas 2 Cilegon, Banten.
Pengiriman daging celeng ini berhasil digagalkan di jalur keluar Pelabuhan Merak.
Daging diselundupkan dengan cara ditumpuk buah semangka untuk mengelabui petugas.
Balai Karantina Pertanian kelas 2 Cilegon, Banten.
Mengamankan daging celeng lebih dari 2 ton.
Saat akan dikirim menuju ibu kota menggunakan truk.
Penyergapan bermula saat kedatangan truk bermuatan semangka di Pelabuhan Merak.
Berusaha menghindari pemeriksaan petugas kepolisian sektor pelabuhan.
Saat digeledah ditemukan daging celeng tidak layak konsumsi.
Dan tidak memiliki kelengkapan surat.
Untuk mengelabui petugas, daging celeng ditumpuk di bagian terbawah tumpukan buah semangka.
Saat diamankan, kondisi daging celeng sudah dalam kondisi membusuk.
Dari keterangan supir dan kenek truk,
rencananya daging ini akan ditumpuk di bagian terbawah
Akan dikirim ke sejumlah daerah di ibu kota untuk dicampur bakso.

Sopir dan kenek truk serta pelaku lain yang terlibat penyelundupan daging celeng ini.
Dijerat dengan pasal tentang karantina hewan.
Dengan ancaman pidana maksimal 3 tahun penjara dan denda sebesar 150 juta rupiah.
Adi Mazda, Serang.